Berarti gerbong nomor 2 sampai 7 kan sudah diamankan di sana.
Ini kan lokomotif sama gerbang.
Bukan karena tidak ada palang, dia nerobos.
Dan tiba-tiba mogok atau dihentikan dia.
Rangkaiannya dia itu nyambruk rel bawah. Karena.
Jaraknya kan hanya dua jengkal. Nyambruk terus, nggak bisa maju, nggak bisa mundur. Dicoba dua kali nggak bisa, saya.

setelah berdua posisi sudah keluar
Udah.
Saya yakin kena ini juga udah turun. Udah orang kena ya, Mas?
Kalau truk besar itu tidak mungkin tidak ada. Ah, saya kan sopir tok. Ngirit.